Mana? Mana barang yang berharga?
Eh, bisa diam nggak?
Kalau kami ke sini, itu berarti semua jadi milik kami.
Ini harta saya satu-satunya, jangan diambil.
Berani-beraninya kau melawan kami.
Jangan sakiti mereka.
Chandra Palastri, jangan lakukan itu.
Apakah kau tidak bisa lihat?
Di depan matamu itu adalah makam ibuku.
Kamu yang sudah menyebabkan ibuku mati.
Aku juga harus menghancurkan kamu.
Mana kalian?
Tuan, ampun, jangan bunuh kami, Tuan. Ampun.
Ampun Tuhan.
Mana prajurit Singosari yang kalian banggakan itu?
Jangan bunuh kami, Tuan.
Biarkan kami lewat, Tuan.
Akan aku biarkan kalian tetap hidup.
Cepat, kalian laporkan kejadian ini kepada junjungan kalian di Singosari.
Terima kasih, Tuan.
Kekacauan di kampung ini pasti akan segera tersebar ke prajurit Singosari.
Dengan begitu, Singosari akan mengutus prajuritnya untuk keluar.
Dan rencana berikutnya tinggal menunggu waktu.
Sendika Gusti Prabu, telah terjadi kerusuhan di perbatasan Gusti Prabu.
Siapa yang berani membuat kerusuhan di wilayah Singosari?
Bajil dan Dewi Sambi, Gusti Prabu.
Tong Bajil, Dewi Sami.
Mereka selalu membuat gara-gara.
Aku harus menyiapkan pasukan untuk membasmi kerusuhan itu.
Ampun, Ayahanda Prabu.
Menurut hemat hamba, jangan buru-buru mengirimkan pasukan Singosari keluar.
Ini hanyalah sebuah pancingan.
Pancingan apa yang kau maksud, Kakang?
Ayahanda Prabu.
Setiap jengkal di wilayah Singosari berhak mendapatkan perlindungan.
Sebuah tindakan yang sangat bijaksana apabila Ayahanda mengirimkan pasukan untuk memadamkan kerusuhan itu.
Aku menantumu sendiri, Raden Ardaraja, yang akan memimpin pasukan itu.
Tapi kenapa, Kakang?
Apakah kau mau kerusuhan itu terus berjalan?
Dan menjalar ke semua wilayah.
Ayahanda Prabu.
Apakah Ayahanda mau kerusuhan ini menjalar ke semua wilayah?
Aku setuju dengan pendapatmu.
Ardaraja.
Siapkan pasukan dalam jumlah besar.
Dan kau pimpin untuk memadamkan kerusuhan itu.
Sendiko Gusti Prabu.
Dia sedang terluka, Nyi.
Aku tidak tahu apa.
Keadaannya, aku khawatir kandungannya bermasalah.
Dia hampir saja keguguran.
Dia belum boleh banyak bergerak.
Sebaiknya biarkan dia di sini untuk sementara.
Aku akan merawatnya.
Semoga saja kandungannya bisa diselamatkan.
Aku serahkan masalah ini pada Nyai.
Sebaiknya kau pulanglah.
Kalau kau di sini, Nyai khawatir.
Akan timbul masalah yang lebih besar lagi.
Mana barang yang berharga?
Eh, bisa diam nggak?
Kalau kami ke sini.
Itu berarti semua jadi milik kami.
Ini harta saya satu-satunya.
Berani-berani ya kau melawan kami.
Jangan sakiti mereka.
Rupanya kamu masih penasaran dengan kami.
Apa yang kalian lakukan di sini?
Apa yang kami lakukan bukan urusanmu.
Karena kau telah mencampuri urusan kami.
Mari buat dia menyesal, Kakang.
Sudah ikut campur urusan kita.
Untuk apa kau datang menemuiku?
Lepaskan aku, maka akan aku beritahu.
Sekarang katakan, di mana dia?
Kamandanu membawa Narirati pergi.
Dan mereka berdua tampak begitu mesra. Sepertinya.
Kamandanu dan juga Nari Ratih membuat janji tanpa sepengetahuanmu ya, Kang? Diam! Sekarang katakan, ke mana Kamandanu membawa Ratih? Ke arah sana.
Aku akan menyalakan bara api di antara kalian bertiga.
Agar situasi kalian bertiga semakin memanas.
Dengan seperti itu, dendamku akan terbayar secara kontan.
jangan lupa like share dan subscribe